Tetap masih inget.
Ulang tahun kamu.
Dan dia ngirimin dari suatu tempat.
Masih ingat sama papa, nak?
Waktu itu aku ulang tahun. Kita ketemu sama mama ya.
Iya nih, sebentar lagi tuh.
Ternyata benar dugaan gue kan.
Papa yang menyebabkan kecelakaan itu.
Dan saat kecelakaan itu terjadi pun.
Gue juga ada di dalam mobil bersama papa.
Kok Mas Al jam segini belum balik-balik sih?
Apa dia lagi ada di ruang kerjanya?
Jam segini masih kerja?
Ada kebiasaan deh.
Mas.
Mas Al gak denger sih?
Dini hari aku mendatangi rumah sakit.
Dan aku tahu.
Kalau korban dalam kecelakaan itu adalah.
Semuanya masih berantakan lagi.
Gue gak mau sampai Andin lihat.
Itu suara Mas Al.
Pak Bos kenapa tuh? Jangan-jangan Andin.
Kamu ambilin air putih, siapin ke kamarnya mama ya.
Mirna, telepon Dokter Andi, nomornya ada di buku telepon.
Deket telepon di itu ruang tamu.
Kalau bukan Andin.
Siapa yang mengirimi kue blueberry ini?
Yang tahu aku suka ini cuma mama.
Tapi Andin bilang bukan dia.
Kalau rekan kerja nggak mungkin kirim kue.
Nggak pakai nama begini.
Apaan sih papa, siapa juga yang bisik-bisik ya, Ma?
Ya udah, Papa ke kamar ya kalau gitu ya.
Gak usah, Papa bisa kok ya.
Ya Bapak selamat istirahat. Ya.
Hindi.
Selamat ulang tahun, Papa. Happy birthday.
Ini yang nyiapin semua kuenya Elsa loh.
Iya, kamu tahu aja kue kesukaan papa.
Iya dong, Pa, tahu.
Emang Mbak Andin doang yang tahu kesukaannya papa.
Aku juga hafal banget kali, Pa.
Ya biarpun Mbak Andin lagi di penjara sekarang.
Papa jangan sedih ya.
Masih ada aku yang bisa kasih kue ulang tahun kesukaan papa.
Papa ingat dulu.
Waktu papa ulang tahun dan Andin di penjara.
Elsa ngirimin kue sama persis seperti ini.
Make a wish, Bapak.
Makasih ya sayang ya.
Peluk papa dulu.
Ulang tahun ya.
Mama gak bisa kasih tahu apa-apa ke kamu.
Mungkin aja Elsa yang kirim.
Tetap masih inget ulang tahun kamu.
Dan dia ngirimin dari suatu tempat.
Masih ingat sama papa, nak?
Waktu itu aku ulang tahun.
sampai jumpambana seperti ini